Dan sekarang kita akan simak ke kasus terkait dengan korupsi IKTP ataupun KTP elektronik.
Ketua Komisi Pemberantasan Korupsi Agus Raharjo memberi kabar mengejutkan pasca penyerahan berkas tersangka Sugiharto dan juga Irman ke Kejaksaan Pengadilan Tipikor.
Agus Raharjo mengungkap akan ada nama-nama besar yang muncul dalam sidang dakwaan tersangka Sugiharto dan juga Irman yang rencananya digelar pada 9 Maret 2017.
Dia berharap penetapan ini tidak melahirkan gejolak politik yang lebih panas.
Untuk berkas perkara ini, Komisi Anti Rasuah telah memeriksa 294 saksi dan 5 ahli untuk Sugiharto.
Sedangkan untuk Irman, KPK telah memeriksa 73 orang saksi dan juga 5 ahli.
Rencananya sidang kasus IKTP ini dikawal oleh Hakim John Halasan Butar-Butar, Franky Tambuwun, Emilia, dan Ansori serta Anwar.
Yang ini bersama-sama, jadi ini satu sidang.
Dalam satu berkas terdakwanya dua.
Tapi saya yakin berikutnya nanti masih banyak.
Benar apa ada dugaan keterlibatan ketua DPR sekarang, Pak?
Ya nanti Anda baca aja lah.
Anda dengarkan, kemudian Anda akan melihat.
Ya, mudah-mudahan tidak ada goncangan politik yang besar ya, karena namanya yang disebutkan memang banyak sekali. Ya.
Dan berikut ini beberapa nama besar yang diduga tersangkut dan pernah diperiksa oleh penyidik KPK dalam kasus korupsi pengadaan IKTP.
Kita akan lihat.
Yang pertama adalah wajah yang tentu sudah tidak asing lagi kedua orang ini.
Yang pertama, Setia Novanto, Ketua DPR RI yang juga masih menjabat sebagai Ketua Partai Golkar.
Ia sempat diperiksa pada 13 Desember 2016.
Serta 4 dan juga 10 Januari 2017 terkait dengan kasus iktp ini.
Dan nama lain adalah mantan anggota DPR RI dari fraksi PDI Perjuangan Ganjar Pranowo yang saat ini menjabat sebagai Gubernur Jawa Tengah. Ganjar.
Sempat diperiksa pada 7 Desember 2000.
Sedangkan untuk nama lainnya kita akan lihat ke.
Yang ketiga adalah Gubernur Sulawesi Utara, Oli Dondo Kambe, yang diperiksa pada 26 Januari 2017.
Dan sebelahnya tentu sudah tidak asing lagi.
Anas Urbaningrum yang merupakan mantan Ketua Umum Partai Demokrat juga sempat diperiksa penyidik KPK pada 11 Januari 2000.
Sejauh ini masih nama-nama dari partai politik.
Kita akan lihat lagi untuk nama besar lainnya.
Yakni ada Wakil Ketua Umum Partai Demokrat Jafar Hafsah yang diperiksa KPK pada 5 dan juga 21 Desember 2016.
Dan selanjutnya yang ini di luar partai merupakan mantan Menteri Keuangan era SBY Agus Martowardoyo yang juga pernah diperiksa oleh KPK pada 1 November 2016.
Dan yang terakhir adalah nama yang sangat santer diduga terlibat dalam proyek iktp ini merupakan mantan Menteri Dalam Negeri Gamawan Fauzi.
Ia pernah diperiksa oleh KPK pada 19 Januari 2017.